Selama bersekolah di sana, Soekarno dititipkan kepada sahabat ayahnya, Haji Umar Said Cokro Aminoto.
Sama pasangan kita, dia tuh orang yang memang sehari-harinya bisa kita ajak ngomong secara dewasa atau enggak.
Nanti kalau saya putar lagi airnya nanti basah lagi Yuda.
Siapa yang akan mewakili.
Dalam berpikir dan melihat.
Apakah memang strategik ini bisa di apply di sejumlah lokasi yang boleh jadi sudah mature?
Sih yang mau dia cari? Mau kekuasaan.